Tante Ranti kenapa?
Tante sakit lagi ya?
Yalah, senam jantung dah gue.
Ya Allah, untung si dokter sama suster kagak tahu gue yang bikin Bu Ingrid pingsan, ya Allah.
Bu Ingrid tadi denger gue gak ya?
Waduh, kalau dia denger bisa gawat gue.
Enggak ya? Bu!
Lo masuk dari mana sih? Ini kan pintu di sini.
Ya kan Ayu dari belakang.
Demen banget lu main belakang.
Nih, Ayu bawain makanan buat ibu.
Jadi si Lia tuh bener-bener jadi orang kaya banget.
Iya, Bu. Sekarang tuh Lia punya perusahaan, punya rumah mewah, mobil mewah.
Lalu kenapa masih kere?
Wah, ini bener-bener nggak adil nih.
Lo kan juga kerja di pabrik itu, Mas, lo kagak dapet apa-apa sih?
Eh yuk, lo mesti manfaatin kesempatan ini ya.
Lo kan temen deketnya si Lia.
Dia nggak bakal berasa kalau lo porotin dia pelan-pelan.
Ibu kok ngomongnya kayak gitu sih?
Lah emang gue bener kan?
Ada kesempatan lo mesti samber.
Emang lo mau jadi miskin selamanya?
Lo ini bener-bener ya.
Lo nih sekarang udah jadi tukang bantah, tau nggak?
Semua yang gue omongin lo bantah.
Mikir dong lo, ini kan semua buat kebaikan lo.
Gak nurut sih lo.
Semuanya, perkenalkan, nama saya Lia.
Dan sekarang saya tinggal di rumahnya Ibu Mika sama keluarga saya.
Kebetulan sih pengalaman saya udah lumayan cukup lah.
Udah pernah jadi buruh, terus di tukang somai.
Ya, bisa dibilang ya saya udah cukup berpengalaman.
Yang bener aja.
Masa Ibu Mika ngewarisin perusahaan ini pada anak mantan gembel seperti dia?
Mau jadi apa perusahaan ini dipimpin oleh anak kecil seperti dia?
Kalian semua tidak perlu memusingkan soal itu.
Perusahaan akan berjalan seperti biasa.
Di bawah wandang dari pimpinan yang ditunjuk oleh perusahaan.
Yang perlu kalian lakukan semuanya adalah.
Bekerja dengan giat.
Dan bertanggung jawab kepada pekerjaan kalian masing-masing.

Hah.
Ini pasti sangkar burung sama burungnya Lia suka banget nih.
Bagus kali ya kalau ditaruh di kantor Elia.
Ya, pasti bagus banget, pasti Lia suka.
Mendingan sekarang gue nganterin burung ini sama sangkarnya ke kantor Elia.
Gue ketemu dia, gue kasih.
ya nggak burung
Pengemis dilarang masuk.
Eh, kata siapa saya pengemis? Hah?
Saya mau ketemu teman saya kok.
Jadi kamu punya teman di sini?
Lia, pemilik perusahaan.
Mana ada gembel kayak kamu punya teman pemilik perusahaan.
Mending keluar deh.
Daripada saya nanti dipecat gara-gara ngebiarin kamu di sini.
Eh, Pak, saya itu bukan gembel.
Dan Lia itu emang bener-bener teman saya kok.
Udah, ayo pergi, pergi.
Eh, apaan sih? Pak!
Eh, Pak, apaan sih?
Pak, saya bukan pengemis, saya bukan gembel.
Itu teman saya.
Maaf, Non, saya nggak tahu kalau itu temennya.
Kebetulan aku juga mau makan siang sekarang.
Kita makan siang bareng aja yuk.
Hah? Makan siang?
Yaudah, yaudah.
Ya, siapa tahu bisa buat hiasan di kantor kamu.
Kantor pasti jadi lebih rame ada burung-burung ini.
Ya sebenarnya sih aku lebih suka makan di warteg.
Ya tapi gimana dong? Pengacara itu tuh selalu maksa aku untuk makan di sini.
Padahal aku tuh gak betah.
Ya udahlah daripada bawel terus.
Kehidupan Lia sekarang benar-benar kayak bumi sama langit dengan kehidupan aku.
Kenapa kok diem?
Ah, enggak kok.
Miss Lia, maaf, saya datang terlambat sehingga tidak bisa ikut menyambut kedatangan Miss Lia.
Bagaimana dengan menu masakan kami kali ini?
Apa ada yang tidak cocok atau servis kami yang kurang memuaskan?
Kalau ada yang tidak cocok, biar saya tegur semua karyawan saya.
Enggak kok, enak-enak makanannya. Makasih, Pak.
Saya benar-benar takjub sama Miss Lia.
Ternyata Anda seorang yang rendah hati dan low profile. Bagaimana tidak?
Sebagai seorang pemilik perusahaan besar, Anda masih mau makan semeja dengan tukang kebun.

saya cuma mau makan semenja
Kebun ini teman saya, Pak.
Maaf, saya pikir.
Kalau begitu, saya permisi.
Silakan menikmati makanan siang kali ini.
Mobil sudah siap.
saya avenue produk sedang kesini

pak jangan kaget
buat buat latihan waktu waktu

Tante.
Tante.
Ranti.
Tante.
Kenapa, Ta?
Penyakit Tante Ranti kambuh lagi, Li.
Dok, gimana keadaan ibu saya, dok?
Maaf, tapi penyakit kanker yang diderita Bu Ranti sudah semakin menyebar.
Hal itu menyebabkan kondisinya semakin menurun drastis.
Dok, saya mohon sama dokter, tolong dokter sembuhin ibu saya, dok.
Ibu saya harus sembuh.
Berapapun biaya saya bayar, Dok. Asal ibu bisa sembuh, Dok.
Bagaimana keadaan ibu kamu?
Katanya kankernya udah nyebar.
Cari dokter yang terbaik buat ibu supaya ibu bisa sembuh lagi.
Pak, Pak, Pak, Pak, berhenti, Pak.
Lia kangen banget sama Papa.
aku juga tak harus sama kamu nak
Tapi.